alhamdulillah terima kasih pak
Pak, manfaat banget ini, Pak. Sangat bermanfaat. Ini saya kedua kali, 2 tahun ini.
Lewat beras ini, terus sisanya buat makan juga.
Syukur alhamdulillah ada pembagian ini.
Yang mungkin jadi mengentengkan apa namanya tuh keuangan lah gitu ya. Saya Yasir Neneama. Saksikan.